Gue bener-bener heran deh sama mereka.
Banyak yang bilang kita tuh couple goals.
Pasti pada seneng deh kalau misalnya kita jadian.
Udah selesai ngomongnya?
Lo gak usah ngayal terlalu tinggi deh.
Karena gue gak peduli.
Selamat pagi, Pangeran.
Jangan jutek gitu dong, gue mau ngasih nunjuk lo sesuatu nih.
Lo dengerin ya, gue bakal bacain komenan netizen soal kita.

Pada seneng deh.
Kalau misalnya kita
Lo gak usah ngayal terlalu tinggi deh.
Karena gue gak peduli.
Iya, apa salahnya sih kita coba?
Gue yakin banget.
Pasti Om Alex setuju kalau misalnya kita jadian.
Lo denger baik-baik ya, Mel.
Mau bokap gue sekalipun.
Gak bisa maksa gue mau jadian sama siapa.
Gak usah ngayal terlalu tinggi.
Gue masuk ke kampus.
Ngeselin banget sih pangeran.
Gue pikir ya, setelah lo lunch sama pangeran and bokapnya,
Lo bakal makin deket gitu sama pangeran.
Eh, ternyata malah makin dingin.
Emang kenyataan kan?
Buktinya dia nggak di repost.
Iya, gue tahu.
Tapi lo seharusnya gak kayak gitu caranya.
Ya, tapi kan bener.
Lo tuh kebiasaan, cara lo tuh selalu salah.
Buktinya dia udah di mention terus tapi gak di post.
Yang bener dikit dong mikir.
Kalian berdua diem deh.
Ya makanya diem, gak usah berisik.
Ntar kembaliannya ya.
Mudah-mudahan hari ini banyak penumpang, biar saya bisa bayar biaya bersalin istri dan bawa bayi kami pulang ke rumah.
Buat Mas aja kembaliannya.
Makasih banyak ya, Mbak. Makasih.
Istri saya habis melahirkan.
Putri. Lo bisa ngadepin semuanya.
Jam segini belum kelihatan juga.
Masih pagi udah kelihatan resah banget.
Nyari siapa sih?
Usus goreng lah.
Satu-satunya manusia yang berani nyari ribut sama gue.
Ya tadi juga kita nggak lihat kan?
Jangan-jangan dia takut ketemu sama lo.
Ya bagus lah.
Udah seharusnya kayak gitu.
Kalau dia nggak masuk kampus nih.
Lo cari rumah dia di mana?
Cari tahu di mana dia tinggal.
Pokoknya dia nggak boleh tenang sampai utang dia sama gue lunas.
Soal itu mah lo gak usah khawatir.
Kita tinggal ke tata usaha.
Lo bisa dapat semua data-datanya.
Termasuk alamat rumahnya.
Mau beli usus goreng gue nggak?
cuman sepuluh ribu kok
Mau beli usus goreng nggak?
Banyak rasanya loh.
Pak, pak, pak.
Nih ada banyak rasanya.
Mau yang mana, Pak?
Usus goreng ya.
Ini kan makanan gue yang dibikinin sama ibu.
Kok di tong sampah sih?
Naruh tempat makan gue tong sampah, kasih tahu gue. Kasih tahu gue.
Sekarang lo baru tahu kan berurusan sama siapa?

kasih tau gue
kasih tau gue siapa

Satu-satunya teman yang gue punya pun harus gue jauhin karena pangeran.
Gue gak takut ya sama lo.